Berikutnya Presiden Joko Widodo meresmikan Light Rail Transit atau LRT Jabodebek di stasiun LRT Cawang, Jakarta, Senin 28 Agustus.
LRT diharapkan dapat mengurangi kemacetan lalu lintas di Jakarta dan juga sekitarnya.
presiden joko widodo dan ibu wuni ma'ruf amin tiba di jakarta
LRT Jabodebek sebesar Rp32,6 triliun.
Kepala negara mengajak semua pihak beralih menggunakan transportasi massal untuk mengurangi polusi udara dan menghindari kemacetan.
Alhamdulillah LRT juga sudah siap dioperasikan.
Baik yang dari Harjamukti di Cibubur dan dari Bekasi ke Jakarta.
Sepanjang 41,2 km dan menghabiskan anggaran Rp32,6 triliun. Kita harapkan masyarakat.
presiden joko widodo dan ibu wuni ma'ruf amin tiba di jakarta
Sehingga kemacetan di jalan bisa kita hindari dan juga polusi bisa kita kurangi.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi yang ikut menghadiri peresmian juga mengatakan LRT menjadi acuan kota lain di Indonesia untuk mengembangkan transportasi umum.
Atau Jabodebek adalah satu citra atau upaya kita untuk mencapai ramah lingkungan.
Tetapi juga mengutamakan safety dan layanan.
Yaitu sudah terindikasi seberbagai moda transportasi.
Lain di ibu kota dan sekitarnya.
Yaitu KRL, lalu BRT atau bis, lalu nanti sekarang juga sudah ada MRT dan juga Jaklingko.
Hingga nantinya integrasi ini dapat juga mencapai Bandung.
Kami harapkan konsep ini akan menjadi situ pola bagi pengembangan kota-kota di seluruh Indonesia.
Masyarakat umum bisa mencoba LRT mulai Senin ini.
Seorang warga yang bekerja di kawasan Jakarta Selatan ingin mencoba LRT karena ingin menghindari kemacetan di jalanan ibu kota.
Sementara warga lainnya memandang LRT sebagai sarana transportasi umum tambahan untuk mengakomodasi masyarakat di luar Jakarta.
Ekspektasinya sih kalau sudah nyoba, kan kalau lewat jalan sekarang ke mana-mana macet nih.
Jadi kalau misalnya apa.
LRT-nya bisa dipakai dan nyaman, ya kayak MRT gitu juga lah.
Kita kalau ke mana-mana ya mendingan naik kereta.
Nggak macet, cepet nyampenya.
Menurutku sangat efektif ya kan, karena untuk Jakarta ini kan udah sangat macet ya dengan mobil-mobil.
Dengan adanya LRT ini akan memperbanyak akomodasi umum, biar mempermudah masyarakat sekitar, khususnya untuk yang perkantoran ya.
Banyak pekerja-pekerja yang dari luar ya ke Jakarta ini.
Mereka itu sangat kesulitan lah kalau misalkan macet di perjalanan.
Mungkin ini salah satu solusi untuk bagi para pekerja-pekerja yang dari luar itu.
Nah, saat ini saya sudah berada di kereta LRT dari Stasiun Cawang menuju ke Stasiun Dukuh Atas.
Kalau dilihat dari wagon atau gerbongnya, ini bisa dikatakan lebih modern dibandingkan MRT yang lebih dulu ada di Jakarta.
Nah, bangkunya ini loh lebih nyaman dan juga ramah disabilitas.
Seperti bangku yang ada di sana.
Nah, bagi Anda masyarakat yang ingin mencoba LRT bisa mulai hari ini.
Dan diharapkan LRT Jabodebek ini bisa mengatasi kemacetan khususnya yang ada di Jakarta.
Kemudian dapat mengurangi penggunaan kendaraan pribadi dari luar Jakarta yang menuju ke Jakarta.